Jumlah kendaraan yang melewati tol Jakarta Cikampek sempat melonjak.
Selasa malam, jumlah kendaraan dari arah Jakarta menuju Cikampek naik 40% dibanding hari-hari biasa.
Setelah mengalami lonjakan jumlah kendaraan pada Selasa malam.
Arus lalu lintas di Tol Jakarta Cikampek hari ini normal Rabu pagi.
Data di Sentra Komunikasi Jasa Marga Tol Jakarta Cikampek menunjukkan peningkatan jumlah kendaraan terjadi mulai Selasa malam sekitar pukul 9 hingga Rabu pagi pukul 6.
Jumlah kendaraan yang keluar tol Jakarta Cikampek maupun menuju Cipali naik 7.000 kendaraan atau meningkat 40% dari hari biasanya menjadi 24.000 kendaraan.
Tadi malam itu peningkatannya lebih kurang 7.000 atau sekitar 40% yang lalu lintas di Jalan Tol Jakarta Cikampek yang menuju ke arah Cikampek, Cipali, dan maupun ke arah ke Bandung.
Hari ini masih normal ya, lalunya masih normal menurut saya.
Ada terjadi kemacetan karena memang masih kondisi orang bekerja.
Nah, kita prediksikan itu mulai hari
Jumat nanti itu kondisi yang mungkin sudah mulai siap-siap para pengguna jalan untuk melakukan arus perjalanan mudik ke kampung halamannya.